Mama sama papa bisa memasuki usia pernikahan hingga puluhan tahun.
Sebenarnya semua tergantung sama Nino sih, Ma.
Kan dari dulu hati aku.
Minum, minum, minum. Kamu kalau makan pelan-pelan. Hah? Sini. Hmm? Minum lagi.
Kok gue jadi lebih gini sih sama Andin?
Makin deg-degan lagi.
Sayang, yuk duduk sini yuk.
Lagi rawat mama supaya cepat sembuh.
Alhamdulillah udah membaik kok.
Sini sayang, mau deket sama mama.
Pinter udah copot sepatu.
Mau deket sama mama?
Udah, kamu habisin dulu makanannya biar cepet sembuh ya.
Kamu bantu suapin.
Dong, biar makannya selesai.
Mama udah gede nak, bisa makan sendiri kok.
Iya, papa suapin ya.
Masa nyuapin gitu aja tumpah-tumpah sih?
Ini kamu yang dekor ini semua?
Ya, aku ngedekor supaya Andin bisa lebih semangat aja untuk sembuhnya.
Bagus. Tahu nggak, Din? Al mana mungkin niat seniat ini kalau dia nggak mencintai kamu.
Mah, aku punya hadiah buat mama.
Hadiah apa ini?
Wah, ini kamu yang gambar sendiri, sayang?
Ya ampun, makasih ya sayang anak mama yang baik ini.
Cepat sembuh ya, Ma.
Pa, cium mama dong.
Udah cepet.
Eh, lagi pula mama juga udah kok dicium sama papa.
Kemarin cemas setengah mati.
Sekarang istri udah sadar, kaku lagi.
Elsa, Nino, sebenarnya semua ini rencana mama sama papa untuk kalian.

berdagang di sana
Kita tulis dari Nino.
Iya, benar juga, Pak.
Nanti mama bikinin kartunya.
Pokoknya mama akan langsung kasih Elsa.
Mama bilang ada kiriman ya, Pak ya.
Ya udah, Mama siapin dulu. Nih.
Pasti dia seneng.
Mudah-mudahan ya Pak ini berhasil ya.
Gimana, Ma? Sudah selesai?
Udah siap semuanya, Pak, tinggal kirim.
Ada kartunya juga.
Itu apa, Pak?
Ini sweater buat Nino, Ma.
Pasti dia senang. Iya.
Dari Elsa buat Nino.
Mama juga udah kasih loh kartunya di sini.
Sip kalau gitu.
Ya, Papa tinggal kirim pakai kurir.
Jadi mama sama papa yang ngasih cincin ini ke aku.
Aku cuma punya satu pertanyaan.
Mama sama papa cuma ingin supaya pernikahan kalian membaik.
Hubungan kalian hangat lagi, mesra lagi seperti dulunya itu.

Ini kan untuk kalian, sayang.
maksudnya apa sih
Mama sama papa bisa memasuki usia pernikahan hingga puluhan tahun.
Mas.
Kalian gak bisa.
pernikahannya bisa berjalan sepenuhnya
Tergantung sama Nino sih, Ma.
Kan dari dulu hati aku tuh selalu buat Nino.
Tapi aku rasa.
tapi aku rasa
Nino gak begitu juga ke aku.
Sa? Eh, Sa.
Tuhan, kenapa seperti ini sih, Pak?
Akhirnya, kenapa jadi gini?